Bikin kopi buat Kang Mus.
Si Amin udah ngasih tahu Bapak.
Kalau ada saya.
Tiga-tiganya di kiri.
Kamu lihatnya di kaca.
Kecuali kalau copot.
Nih saya juga.
Kita berhenti aja jadi copet.
Sebelum gigi saya semuanya goyang.
Sebelum mata kamu dua-duanya diperban.
Saya barusan sudah mikir.
Sekarang giliran kamu.
Kalau udah gak nyopet mau jadi apa?
Kerja apa aja?
Kerja apa aja itu apa?
Ya kerja apa aja, yang penting bukan nyopet.
yang penting bukan nyopet
Bentar, saya lagi mikir.
Sudah belum mikirnya?
Belum.
Kamu mah lama.
Buat apa cepet-cepet? Memangnya kita mau ke mana? Saya.

Jadi direktur. Eh, kawin kamu mah.
tapi saya gak mau nunggu kamu mikir lama lama

kerja di pabrik
kerja di pabrik
yang pasti mah bukan jadi direktur
jalinkan mau mah
Kasih tahu Bapak ada saya.
Perlu saya kasih tahu Imas bikin kopi buat Kang Mus?
Kasih tahu Bapak ada saya.
Maksud saya habis itu perlu saya kasih tahu Imas bikin kopi buat Kang Mus.
Ada Kang Mus di depan.
Ih, buka dulu.
Si Amin udah ngasih tahu Bapak kalau ada saya.

Nanya.
Amin udah ngasih tau Bapak kalau ada Kang Mus.
Sudah.

Katanya mau berhenti jadi copet.
Gara gara kejadian kemarin.
Salah dia sendiri.
Bukannya iya, itu salah kamu juga.
Saya nggak tahu kalau yang dicopetnya itu anaknya Kang Mus.
Itu namanya apes.
Itu resiko dan itu sudah biasa.
Kalau nggak nyopet, si Ubed mau apa?
Mau kerja di pabrik.
Kerja di pabrik.
Mau jadi apa?
Tadi dia bilang yang pasti sih bukan jadi direktur.
Udahlah, si Ubed biarin aja.
Bagusnya sih tim.
Tadi saya udah kasih tahu.
Kasih tahu lagi, saya masih nunggu.
Kang Mus masih nunggu.
Saya ada rencana mau geser geser.
Siapa yang tugas di mana.
Si Komar mau saya pindahin dari pasar.
Di sana terlalu banyak perempuan yang pantas.
Maksudnya menurut Komar.
Kelemahan dan masalah Komar dari dulu memang itu.
Akang kan sudah bikin aturan.
Kita bisnis keamanan.
Bukan mau bisnis perempuan.
Terus di jalan.
Sejak Maman Suherman nggak ada.
Kiri, Pak, kiri.
di video selanjutnya
Selamat.
Eh, ada Syahrini.
Ceci mah bisa aja.
Saya ada keperluan.
Aku udah dapet tempat magang loh.
Terus dapet pacarnya kapan?
Ih, nggak penting.
Kalau ke mana-mana kan ada yang nemenin.
Yaelah sendiri juga gak apa-apa tuh.
Terus kalau undangan nikahan?
Sendiri kan gak enak.
Mel aja ada pasangannya.
Masa kamu enggak?
Apaan sih kamu?
Memangnya ada sendal yang pergi ke kondangan, nah?
Gak ada kan?
Ada kan?
Sudah nggak kerja lagi.
Cuma dapat 3 bulan.
Terus rencananya mau kerja ke mana?
Nah, itu dia.
Di sini mah atuh nggak nerima lowongan kerja, Ceu Edo.
Mau ikut Kang Mus.
Si Gelis sudah pulang.